Dinamika di internal Partai Golkar pasca sang Ketua Umum Setya Novanto ditahan KPK atas sangkaan kasus korupsi terus bergulir.
Meski rapat pleno DPP telah memutuskan untuk mempertahankan Setia Novanto sebagai ketua umum.
Sampai keluar putusan pra-peradilan.
Sejumlah pimpinan pengurus Golkar provinsi sebagai salah satu unsur pemilik suara.
Mendesak Munaslup melengsarkan Setia Novanto dari jabatannya sebagai Ketua Umum Golkar.
Akankah pergantian pucuk beringin ini segera tiba?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Deddy Mulyadi yang merupakan Ketua DPD 1 Partai Golkar Jawa Barat.
Selamat malam, Kang Deddy, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Melki Lakalena, Ketua DPD 1 Partai Golkar Nusa Tenggara Timur.
Selamat malam Bang Melki, terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada analis politik yang juga Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia, Hanta Yuda.
Selamat malam, Bang Hanta. Terima kasih sudah hadir.
Baik, saya langsung ke Pak Deddy saja nih.
Pak Deddy beberapa hari ini kan terlibat dalam konsolidasi DPD DPD 1 begitu.
Sejauh ini sudah berapa DPD 1 yang
Meminta mendesak segera dilaksanakan Munaslup.
Yang pertama kalau persoalan meminta relatif sudah banyak lebih dari 20 DPD yang.
Lebih dari 20, Pak ya?
Yang ingin melakukan perubahan.
Jadi bukan persoalan mengganti ketua umum gitu fokusnya.
Tapi fokusnya adalah melakukan perubahan pada struktur dan kultur partai itu jauh lebih penting.
Dibanding hanya membicarakan orang per orang.
Keinginan itu cukup kuat karena tren elektabilitas Partai Golkar kan mengalami penurunan dalam 6 bulan terakhir.
Karena apa itu faktornya?
Faktornya kalau menurut saya sih beragam ya.
Bisa jadi fokus utamanya karena gonjang-ganjing politik dan hukum iktp di Jakarta.
Yang memberikan dampak pada kepercayaan publik.
Sehingga momentum sekarang itu adalah momentum yang diberikan oleh Allah pada kita.
Untuk melakukan perbaikan dan perubahan agar Golkar memanfaatkan waktu yang relatif singkat ini.
Melakukan perubahan-perubahan sehingga survive di pemilu 2019.
Oke, lebih dari 20 DPD.
Kalau di anggaran dasar anggaran rumah tangga berapa syaratnya menggelar munaslup?
Dia 2/3.
dua per tiga berarti dari tiga puluh empat
24 DPD, tinggal 4 DPD ini belum terkonsolidasi.
Bang Melki salah satu dari DPD yang mana nih?
Yang DPD di 20 DPD itu atau yang 4 yang belum?
Sampai saat ini begini.
Memang ini masih bicara dulu lah antara kami semua pada ketua-ketua DPD 1.
Jadi pada saat kami pertemuan di Mandalin waktu itu memang Kang Deddy tidak sempat hadir.
Ada kurang lebih 27-28 DPD yang datang.
Itu kami sepakat bahwa merespon situasi ini kita upayakan dan kita jaga betul agar DPD 1 ini kita solid secara bersama.
Karena kita sama-sama tahu bahwa kondisi ini pasti akan menimbulkan dinamika di Partai Golkar dan juga di luar Partai Golkar.
Sehingga memang sampai saat ini kami sendiri itu belum sama sekali juga menaikkan surat tersebut.
Tapi kami mendorong agar ada pertemuan bersama yang itu kita tidak lagi bicara orang per orang lagi.
Tapi kita duduk bersama semua DPD 1.
Baik yang kami selenggarakan secara mandiri oleh DPD 1 ataupun misalnya dibuat oleh DPP partai.
Karena menurut kami dalam kondisi seperti ini kita butuh kesulitan merespon situasi yang berkembang ini.
Kesulitan yang diutamakan.
Tapi yang kalau tadi ada 20 DPD yang sudah meminta untuk segera diperbaikan partai.
Yang perbaikan partai itu artinya ya kemudian munaslup sebenarnya terjemahannya kan.
Tentu sebagai sebuah gerakan politik kita masih dialog bersama.
Karena buat kami begini.
Respon apa pun juga dari.
Partai Golkar secara institusi ini harus bersama-sama kita lakukan, tidak sendiri-sendiri lagi.
Karena ada dua hal ya.
Masalah Pak Novanto dengan KPK ini satu soal.
Tapi jangan sampai respon politik kita juga menimbulkan lagi masalah baru.
Sehingga kami selalu berkomunikasi.
Saya, Kang Deddy dan teman-teman ini kita mencari jalan bersama.
Sehingga respon Golkar, terutama ketua-ketua DPR satu ini bisa dibuat secara bersama gitu.
Tadi yang 20 itu sudah menaikkan semua itu?
Sudah tanda tangan.
Sudah tanda tangan.
nah itu sudah tanah tangan ada sudah tanah tangan mau duduk lagi bagaimana
Jadi kan caranya berbeda-beda ini.
Kan banyak jalan menuju Roma kan?
Jadi saya kira Kang Deddy dengan caranya, kami dengan caranya.
Tapi pasti di satu titik saya menduga dan tidak lama lagi akan kita ketemu semuanya.
Baik DPD 1 maupun DPP.
Jadi semangatnya sama ini?
Semangatnya sama sih.
Untuk kita memenangin partai, instrumennya tentu adalah salah satu melalui Munaslub yang caranya kita berbeda-beda ini.
Oke, jadi kesimpulannya juga arahnya kemungkinan dari NTT sepakat untuk.
Jadi begini saya kira, kita mengikuti aturan main dan mekanisme partai.
Memang tahapannya adalah kita menunggu dulu rapat.

Nah, rapat pleno kemarin itu ada 5 poin.
Itu salah satunya membuka juga ruang ada munaslup.
Tapi dengan tahapan-tahapan ya.
Ada tahapan-tahapan yang harus dilalui.
Dan kalau kami melihat bahwa tahapan itu masih kita lewati.
Tapi kalau memang saya lihat Kang Deddy dan teman-teman maunya kita segera aja langsung masuk.
Tanpa menunggu.
Nah itu menyamakan perbedaannya.
Nanti kita dialog, dialog.
Dialognya kapan rencananya?
Ya kan ini lagi dialog saya dan Kang Deddy.
Jadi Prime News mempertemukan ya ini ya perbedaan-perbedaan pandangan itu.
Kang Deddy, saya sebelum ke Bang Hanta melihat frame.
Secara lebih luas nanti.
Kan di kesimpulan lima kesimpulan hasil pleno DPP kemarin.
Sebenarnya kan juga ada ruang munaslup.
Seperti yang disampaikan Bang Melki.
Bahwa menunggu sebenarnya memang menunggu pra peradilan yang tidak lama lagi 30 November gitu.
Apa yang membuat harus buru-buru?
Adalah ada dua hal menurut saya.
Ada administrasi kepartaian.
Ada keinginan publik.
Kalau bicara administrasi kepartaian.
Pasti setiap politisi punya logika kepartaian.
Dan punya logika administratif.
Tetapi pada saat ini.
Yang harus dilakukan oleh Partai Golkar adalah.
Yang sangat luar biasa perhatiannya.
Dan kalau setiap keinginan publik tidak direspon dengan baik.
Maka akan ada apatisme publik dan ketidakpercayaan.
Persoalan pengelolaan politik itu persoalan momentum.
Ketika ada orang pengen makan.
Dan makannya hari ini.
Kemudian kita dibikin diputar-putar.
Sehingga makannya tertunda.
Besok mereka tidak mau lagi makan pada makanan yang disajikan.
Ini adalah dua hal yang berbeda.
Antara komitmen kita pada wilayah administrasi kepartaian.
Dan komitmen tidak kita pada kemenangan Partai Golkar ke depan.
apa bedanya dengan menunggu sampai tanggal tiga puluh
Beda kalau menunggu sampai tanggal 30.
Maka publik akan beranggapan.
Partai Golkar tidak lagi merespon apa yang menjadi kehendak dan keinginan mereka.
Tetap memberi ruang kepada Pak Setia Novanto kesannya begitu ya?
Ya, dalam pandangan publik.
Ada keraguan bagi Partai Golkar.
Untuk mengambil keputusan.

Pada sesuatu yang sangat mendesak.
Dan pada sesuatu yang menjadi kehendak masyarakat. Ini soal
Soal persepsi yang ingin diambil oleh Pak Deddy sebenarnya.
Saya tuh dari awal itu.
Saya mengalami betul bagaimana.
Kubu Golkar itu pecah.
Kemudian bersatu lagi itu.
Tidak mudah memang bicara soal menyangkut SK Kumham.
Yang saya khawatirkan dari awal adalah.
Semangat kita berubah dengan berbagai macam ekspresi dan cara ini.
Kemudian tidak melalui mekanisme aturan partai itu.
Siapa bisa menjamin?
Ketika kita buat Munaslub dengan kita menabrak aturan main dan mekanisme partai.
Ada gugatan satu orang saja.
Itu bisa membatalkan SK Kumam yang lagi mau dikejar oleh banyak teman-teman ini.
Yang saya takutkan itu.
Bagaimana masa depan partai ini kalau ada satu orang saja.
Satu orang saja.
Dia pergi lapor di mahkamah partai misalnya.
Atau dia lapor di Petun misalnya.
Itu bisa menunda SK Kumham.
Kita mau daftar pilpres sama pileg itu.
Saya bilang teman-teman kita hati-hati betul.
Tapi yang dilakukan Pak Deddy bukannya berdasar ADART.
kalau misalnya sudah dua per tiga
Ini kan ada perbedaan.
Persepsi kita.
Yang mau kita dialogkan.
Sehingga itu betul-betul sama.
Sehingga Golkar selesai.
Demamnya Golkar ini juga bisa sehat.
Di luar juga bisa kami berperan dengan baik.
Ini kita lagi berkomunikasi.
Bang Hanta, Anda melihatnya seperti apa?
Jadi saya sudah mulai paham nih.
Kenapa Pak Dede tidak mau menunggu tanggal 30?
Karena tanggal 3 hasil pleno itu banyak yang menyebut.
Ini sebenarnya win-win solution buat internal Golkar.
Kita nggak bicara publik ya.
Karena soal ketua DPR kok belum ditarik.
Itu kan menjadi soal yang lain.
Tapi bicara internal Golkar sering disebut ini win win solution.
November tidak terlalu lama lagi.
Tapi memberi ruang Pak Setia Novanto.
Tapi juga ada wacana munaslup di dalamnya.
Nah, tapi kalau kita lihat dinamika yang dilakukan DPD 1 seperti Kang Dede dan beberapa yang lain gitu.
Sudah tanda tangan.
Soal persepsi sebenarnya.
Persamaannya mungkin ujungnya sama-sama ada kemungkinan munaslup.
Tapi menurut saya cukup fundamental.
Menginginkan menunggu sesuai pleno itu masih mempertahankan ketua umum lama bernama Pak Setia Novanto.
Jadi harus ditunggu hasilnya kalau kemudian memenangkan pra peradilan, Pak Setia Novanto kembali menjadi ketua umum.
Yang saya baca begitu kira-kira.
Nah, kalau yang lainnya itu mungkin langsung ingin melakukan perubahan suksesi di internal Partai Golkar.
Saya membacanya begini, di
Ini hal yang berbeda.
Proses hukum tentu kita harus memberi kesempatan kepada Pak Setnov untuk menghadapi dan seterusnya.
Dia bicara tentang fakta, tentang bukti.
Tetapi ini kan partai politik.
Politik itu selain soal fakta bukti tadi adalah soal persepsi publik.
Nyawanya partai itu di trust publik.
Di kepercayaan publik.
Jadi harus dipertimbangkan dari sisi itu.
Kenapa saya mengatakan demikian?
Karena kalau misalnya tidak direspon cepat oleh Golkar secara internal dan eksternal, efeknya negatif.
Mudarat politiknya relatif lebih besar ketimbang manfaat politiknya.
Saya tidak bicara tentang Pak Setia Novanto ya.
Ini soal kelembagaan Golkar.
Kelembagaan internal Golkar.
Secara internal ini akan memantik turbulensi faksi di Golkar.
Jadi sama dua.
Tadi Bang Melki juga mengatakan tentang cukup lama kan dua kubu itu.
Nah, kalau ini dibiarkan seperti api dalam sekam.
Ini merugikan Partai Golkar.
Bisa juga kalau tidak segera ditangani pergantian.
Akan ada dinamika yang sangat keras.
Kecuali Golkar itu akan berakhir ada kompetisi politik baru.
Yang lebih demokratis, terbuka.
Di Bali kan selesai.
Dualisme itu selesai kan?
Terlepas kemudian sekarang kondisinya.
Itu di internal.
Di eksternal adalah tentang tadi.
Publik akan melihat Golkar.
Komitmen Golkar seperti apa.
Tentang pemberantasan korupsi dan sebagainya.
Meskipun ini ada soal praduga tidak bersalah dan seterusnya.
Tetapi yang harus diperhatikan juga.
Ini ada dampak beban elektoral.
Beban elektoral itu.
Kondisi Golkar sekarang ini kalau tidak melakukan perubahan.
Maka akan memberikan dampak beban.
Misalnya Pak Joko Widodo yang sekarang sudah ditetapkan capres Golkar.
Itu akan mendapatkan ekses negatif.
Oh, bisa kena itu ya?
Nah, jadi tinggal Golkar sebenarnya ingin melakukan perubahan ini.
Ingin merespons tadi publik.
Kemudian mengokohkan kondisi internalnya tetap tidak mengalami turbulensi.
Yang kemudian melemahkan infrastruktur partai.
Sehingga salah satu solusi menurut saya.
Jangan tersandrap oleh pra peradilan.
Kalau saya ditanya.
Saya tentu mempertahankan.
Jangan dulu dan seterusnya.
Tapi kalau kelembagaan Golkar.
Maka saya pada posisi Golkar membuka lembaran baru.
Tunjukkan kepada komitmen pada publik.
Sehingga harus ada munaslup.
Bukan segera pergantian ketua umum.
Tapi mengirimkan pesan kepada publik.
Bahwa Golkar punya komitmen untuk memperbaiki republik ini.
Soal trust dan persepsi sebenarnya.
Saya dari awal sudah mengatakan bahwa.
Kalau lihat kondisi ini.
Saya kira Munaslup pasti akan terjadi.
Cuma kan yang selalu saya katakan berkali-kali.
Bahwa kita tidak bisa mendorong proses munaslup ini.
Tanpa aturan main yang sudah sama-sama disepakati di Partai Golkar.
Saya setuju bahwa soal persepsi itu penting bagi partai politik.
Yang juga tidak kalah pentingnya adalah.
Partai politik itu sendiri harus juga mentaati.
Apa yang menjadi bagian dari komitmennya dalam berpartai.
Karena Partai Golkar adalah partai sistem sebenarnya.
Lepas dari dulu kita punya masalah.
dari bagi bagi ketua umum ya
Terakhir Pak Novanto saat ini misalnya.
Tapi karena dia punya sistem.
Itu tentu sistem ini harus bekerja.
Harus dikerjakan, dijalankan.
Untuk menyelesaikan soal ini.
Bahwa tadi saya setuju dengan Kang Deddy.
Setuju dengan Bang Susanto.
Bahwa ada persepsi.
Itu ditangani secara persepsi ya.
Tapi bahwa menyangkut aturan main itu.
Itu bersifat mutlak.
Tidak ada tawar menawar di situ.
Satu saja tahapan kita langkahi.
Itu berpotensi mengganggu proses perubahan yang lagi kita susun.
Korelasinya apa dengan menunggu 30 November?
Aturan main yang dilangkahi tadi kira-kira?
Keputusan yang ada di pleno itu.
Tidak ada angka tadi itu 30 November.
Nah, kalau kita melompati itu juga.
Pleno harus membatalkan lagi keputusan dia gitu.
Karena ini sistem kita ini kan jelas.
Habis pleno baru kemudian ada Rapimnas, Rapimnas baru ada Munaslub.
Bahwa tadi ada usulan yang tadi itu ya.
Itu silahkan dilakukan.
Nanti baru kita lihat lagi.
Jadi kita lagi mencari-cari polanya nih soal cara sehingga semuanya ketemu.
Itu soal sistem juga Kang Deddy.
Bahwa memang oke ada semangat dan ini apa munaslup dan lain sebagainya.
Tapi ini partai sistem.
Takut ketika ada sistem yang dilangkahi.
Sudah mau menjawab Kang Deddy.
Kami segera kembali setelah jeda berikut.
Oke, tadi kita sampai pada soal.
Oke, Munaslup pada akhirnya semangatnya begitu.
Walaupun kita tidak tahu dulu ya.
Dari Bang Melki akan seperti apa.
Tapi yang penting dijaga itu adalah soal aturan main.
Jangan sampai kemudian karena pleno DPP sudah ada keputusan seperti itu.
Kemudian dilanggar dan sebagainya.
Maka hasilnya juga tidak bisa.
Satu bisa orang satu menggugat saja.
Menjadi lemah begitu.
Soal aturan main sebenarnya, Pak.
Apa yang dilakukan kan juga aturan main.
Mengusulkan 2/3 dari DPD 1 adalah aturan main yang harus dilakukan. Nah,
Tetapi kan yang.
tidak ada yang dilanggar ya di sini
Tidak ada yang dilanggar.
Tetapi yang menjadi persoalan kita adalah.
Golkar kan harus tumbuh di mata publik.
Publik menjadi partai.
Yang tidak melegitimasi sesuatu yang negatif di mata publik.
Sehingga Golkar merespon.
Terus yang kedua adalah.
Golkar harus cepat melepas beban yang ada dalam tubuh partainya.
Sehingga Golkar tidak terus menerus diadili oleh masyarakat.
Kalau Golkar bisa dengan cepat merespon beban yang ada dalam dirinya.
Maka Golkar cepat berbenah.
Dan suatu saat bisa jadi beban itu berpindah pada yang lain.
Berpindah pada yang lain?
Ya berpindah pada yang lain.
Bukan hanya terus-terusan kita yang dituduh.
Karena iktp bukan cuma Golkar.
Dilepaskan.
Maka beban itu menjadi lepas.
Dan saat itulah Golkar survive.
Untuk melakukan pembenahan.
Setuju nggak dengan semangat ini?
Setuju nggak dengan semangat ini?
Saya dan Kang Deddy ini kan kami juga sering berkomunikasi.
Dan spiritnya sama lah gitu.
Ini biar teman-teman tahu.
Tapi pasti sama ya?
Iya, gara-gara urusan Golkar begini ini.
Kang Deddy ini kan di urusan pilgub pun belum jelas.
Saya pun di NTT.
Urusan Golkar begini.
jangan bicara orang lain dulu
Kami berdua ini juga korban dari situasi ini.
Nah, jadi maksud saya begini.
Karena kami punya spirit yang sama untuk benahin partai.
Saya kira soal cara tadi itu akan coba kita rapikan segera.
Ini tidak akan lama lagi.
Pasti akan ada ketemu soal polanya.
Besok ini kan.
DPP partai mengundang seluruh ketua DPD 1.
Untuk kita berdiskusi tentang.
Baik hasil pleno maupun.
Ya, besok malam.
Maupun bagaimana merespon tentang dinamika saat ini.
Saya percaya sekali.
Dan saya sudah bisa memperkirakan bahwa.
Besok itu pasti akan ada lagi mungkin respon baru dari Golkar.
Terhadap kondisi saat ini.
Menindaklanjuti hasil pleno dan dinamika yang berkembang.
Oh, jadi bisa berubah?
Bukan bisa berubah kan.
Kemarin kan hasil pleno DPP partai.
Besok kan DPP partai dan DPD.
Pasti akan ada mungkin.
apa ya respon terhadap dinamik yang berkembang ini
Yang terukur dari Partai Golkar.
Itulah memang partai sebesar Golkar.
Yang begitu banyak kelompok dalamnya.
Tentu pergerakannya tidak bisa secepat yang dibayangkan.
Ke depan maju terus saya kira.
Kebetulan memang CNN Indonesia ini.
Ketika sebelum pleno DPP.
Waktu itu begitu ya.
Sebelum ada lima rekomendasi itu.
Seperti juga dibahas di dalam sini.
Pokoknya di awal.
Itu lebih kepada.
Memberhentikan Pak Setia Novanto.
Karena sudah Jadi saya kira begini.
Tapi hasilnya berbeda.
Yang keluar begitu.
Saya kira begini.
Yang terjadi Partai Golkar.
Ada yang Pak Nof sebagai pribadi itu kan.
Urusannya Pak Nof dengan KPK itu pribadi.
Ada yang sebagai ketua umum DPP Partai Golkar.
Itu respon kami bersama ini.
Respon DPP dan kami semua DPR.
Ada sebagai ketua DPR RI juga saya kira.
Ada dinamika juga di MKD dan DPR RI.
Saya kira berbagai hal ini yang kemarin.
Melalui keputusan pleno itu.
Dan saya dengar tuh dialektikanya.
Sangat alot dan betul-betul berkelas lah gitu.
Sampai pada rumusan seperti itu saja.
Itu sebuah proses kemajuan.
Untuk memastikan agar.
Intern juga diakomodasi.
Pak Nof juga silakan berproses hukum.
saya dengar dari beberapa teman
Dipastikan bahwa Munaslub ini pasti akan bergerak.
Pasti akan bergabung.
Bedanya satu nunggu 30 November.
Soal menyangkut cara saja saya kira.
Ini soal cara saja.
Tapi soal cara itu menurut Anda bagaimana, Bang Anta?
Sangat penting menentukan tidak?
Satu tunggu, tinggal nunggu 30 November.
Satu, kalau bisa sekarang untuk meraih persepsi tadi.
Karena publik ini kan soal persepsi.
Jadi tidak ada aturan yang dilanggar.
Melanggar kedua-duanya.
Satu melalui pleno.
Dan itu di ADRT dibenarkan juga.
2/3.
Untuk mengusulkan adanya Munaslub itu.
Nah, ini tergantung pada masing masing kubu kemudian bertemu bersama sama.
Memikirkan tentang partainya.
Jangan sampai dari eksternal.
Kalau kompetitor, kalau kita, saya Bung Indra bukan Golkar.
Misalnya kita punya partai.
Senang dengan kondisi.
Dengan kondisi ini.
Dan Golkar biasanya itu tidak bisa lepas.
Jangan selalu menunggu faktor eksternal yang menentukan irama Golkar.
Yang saya tangkap semua ini sedang menunggu itu.
Sedang menunggu signal.
Nah, kalau Ya. Signal dari mana ini?
Biasanya Golkar kalau Munaslup.
Kalau kita perhatikan ada Munas.
Dua faktor kan yang sangat menentukan.
Saya harus sampaikan datanya.
Kalau tidak benar bisa dibantah.
Yang satu ada pengaruh kekuasaan.
Yang punya kuasa.
Yang kedua adalah capital.
Kekuasaan ini kekuasaan dalam bentuk apa? Transaksional. Ya.
Dan biasanya misalnya saya sitir saya salah satunya kandidat kuat Pak Erlangga.
Pak Erlangga kan tergantung suara di bawah.
Dan tergantung bapak.
Nah, gitu kira-kira.
Bapak ini perlu digarisbawahi.
Siapa ini Bapak?
Kalau itu harus ada Pak Erlangga.
Kan tadi sampai pada 30 November.
satu menunggu tiga puluh november dan sebagainya
Tapi kan bukan sekedar menunggu 30 November.
Kalau 30 November itu misalnya Pak Setia Novanto menang pra peradilan.
Status tersangkanya copot.
Berarti kan nggak ada ujung munaslup yang terkata.
yang saya dengar ini
Saya dengar ya.
Dari orang yang minta mohon namanya jangan disebutkan.
Tapi dia sudah menyampaikan dan dia sudah sumpah juga.
Yang pasti Pak Novi itu akan mundur apa pun hasil pra peradilan.
Baik sebagai ketua umum maupun sebagai ketua DPR RI.
Jadi sebenarnya juga ini kita.
Bagaimana meyakinkan itu?
Justru itu memang kan.
Ini masalahnya kan adalah.
Ada yang merasa tidak percaya lagi dengan keinginan baik dari Pak Novanto tentunya.
Nah ini sudah, ini soal persepsi lagi jadi.
Tapi kembali ke soal itu menurut saya.
Sekarang ini kan yang harus kita amankan adalah.
Sebagai Ketua Umum DPP Partai Golkar.
Ini mesti bergerak dengan ketua DPR RI.
Ini dua wilayah yang membutuhkan kami-kami ini juga urun rembuk untuk caranya.
Nah, menurut saya sekarang ini adalah.
Kalau saya selalu berkata mana?
Tolong bantu Golkar.
Agar secara solid itu bisa merespon ini secara bersama.
Tadi saya lihat Bang Ical sebagai Ketua Dewan Pembina juga meresponnya.
Saya kira terukur sekali.
Walaupun sebenarnya Bang Ical juga punya kewenangan sebagai ketua dewan pembina juga itu.
Menentukan hal strategis.
Termasuk juga mendorong Munaslub, punya kewenangan beliau.
Dalam ADRT itu diatur.
Itu mendorong munaslup ke pertemuan tadi?
Tapi kalau Bang Ical tadi kan juga merespon dengan terukur.
Mengatakan bahwa kita hormati pleno.
Dan itu menurut saya.
Mengajak kita bersama untuk kita bersama-sama merespon ini.
Dan jangan sampai merespon dengan cara berbeda ya.
Karena gini, Golkar itu pecah biasanya oleh dua hal.
Biasanya oleh dua hal.
Satu menjelang pilpres karena urusan presiden.
Itu pasti pecah rata-rata tuh.
Ini kita bersyukur karena kita sudah gabung mendukung Jokowi. Munas, Munaslub.
Yang kedua urusan munas-munas begini nih.
Urusan munas-munas begini nih kalau kita nggak atur dengan baik.
Dia punya kompetisinya.
Berpotensi pecah lagi.
Nah, kita kan nggak mau demamnya Golkar ini membuat demam bangsa ini.
Cukuplah udah pengalaman kemarin lah, Mas.
Santa pasti pusing.
Tapi bisa justru sebaliknya.
Dia menjadi solusi kalau kita respon secara bersama. Justru.
Kalau ini respon ada yang ke utara ke selatan belum disatuin, ini kan bahaya.
Boleh nggak saya koreksi?
Yang soal pleno itu sebenarnya kalau konsisten.
Pleno itu, kalau saya baca poin 1, 2, 3, 4, 5 itu.
Mempertahankan Pak Setia Novanto.
Menunggu keputusan pra peradilan.
Kalau pra peradilan kemudian memenangkan.
Maka Pak Idrus Marham itu harus melepas PLT-nya.
Kalau melepas PLT berarti kembali kepada ketua umum.
Persoalan beliau mundur atau tidak itu persoalan personal.
Tapi isinya DPP begitu.
Isinya pleno begitu ya?
Berarti kan mempertahankan Pak Setnov atau tidak.
Itu saja sebenarnya yang harus ditangkap dari sisi publik ya.
Ya, saya sih berharap begini.
Mudah-mudahan orang yang mendengarkan dari Pak Novanto ini.
Dalam waktu dekat segera bicara lah.
Jadi biar juga ini kita makin yakin memang bahwa proses ini sebenarnya menuju ke arah proses.
Orang ini nanti kita tunggu yang.
Oh yang dimaksud tadi orang disebut.
Tapi kita bicara yang real aja.
Fakta yang ada dulu.
Dari hasil pleno tadi kan disebutkan.
Memang disinggung oleh Bang Hanta.
Bahwa memang kalau Setia Novanto menang peradilan.
Maka PLT berakhir.
Berakhir kembali. Maksudnya jabatan yang dipegang oleh Pak Idrus sekarang.
Nah, itu kalau menang itu bagaimana itu?
kalau anda dorong dorong mudah mudahan itu menang
Yang pertama adalah.
Dipecat lah.
Orang hebat kayak Kang Deddy dipecat rugi buat
Yang pertama adalah.
Memutuskan musyawarah luar biasa itu.
Kan tidak usah menunggu tanggal.
30, toh pelaksanaannya juga tidak akan tinggal 30.
Ketika itu diputuskan oleh DPP.
Misalnya dilaksanakan Munaslub.
Kemudian dia berhasil menang di pra peradilan yang kedua. Status tersangka.
Dia kan bisa juga di Munaslub.
Mempertanggungjawabkan itu pada peserta Munas.
Ada dua hal yang dilakukan oleh Golkar di situ.
Yang pertama merespon kehendak publik.
Yang kedua juga membuka ruang pertanggungjawaban dan pembelaan diri.
Sehingga artinya tetap bisa bertahan juga di Munaslup itu.
Tergantung pada dinamika Munas itu sendiri.
Tetapi niat baik Golkar merespon kehendak publik terjadi.
Bukan ketika munaslup maka sudah pasti berakhir ya.
Ya di Munaslub kan segala sesuatu bisa terjadi.
Yang dipecat kan bisa melakukan pembelaan.
Dan pembelaannya itu kemudian bisa dikabulkan oleh peserta Munas.
Kalau mau berangkat pada logika organisasi tadi gitu loh.
Kalau berangkat pada logika organisasi tadi.
Tapi kalau juga berangkat dari keinginan publik.
Di Munaslub itu justru punya kesempatan untuk merespon publik.
Dan kemudian menyatakan diri demi kepentingan partai.
Apa pun bisa dilakukan demi kebaikan.
Bang Melki, bagaimana kalau pandangannya seperti itu?
saya kira begini
Ini maka ini yang saya kira tadi butuh dialog ya.
Karena memang juga kalau kita lihat di beberapa kasus di daerah.
Tidak berarti juga Musdalub itu juga bisa ganti orang.
Saya misalnya ada salah satu Musdalub yang.
Ya namanya Musdalub kan harusnya kan ganti ketua misalnya ya.
Itu terjadi misalnya di Kota Kupang gitu.
Ternyata justru sebaliknya.
Musdalub itu tetap mengokohkan ketua yang lama.
Cuma mengganti sekretaris misalnya.
Nah, itu kejadian di konteks Musdalub ya.
Di Munaslub juga seperti tadi Kang Deddy katakan juga bisa juga terjadi.
Nah, cuma kan pernyataan ini kan belum didialogkan sebenarnya.
Harus ada jaminannya nggak melengsarkan.
Dalam kondisi ini kan respon masing masing orang kan berbeda beda.
Janganlah kita bicara kami DPD.
DPP saja itu sebelum pleno kemarin kan berbeda beda akrobatik pendapatnya.
Di satu melalui pleno.
Mengikat semua peserta pleno dan pengurus DPP Partai Golkar.
Kami ini juga DPD DPD.
Itu kan kami juga berhimpun kan juga belum semua nih.
Nah, itu yang saya bilang tadi.
Itu kami akan mendialogkan kembali.
Sehingga buat saya sih merespon ke depan ini sih harapan saya tuh secara bersama-sama.
Jadi tidak lagi kita terpecah lagi.
Soal caranya bisa.
Minta dalam dialog itu kira-kira apa?
Bukan soal jaminan.
Jadi kalau bicara tadi soal Pak Novanto, ini kan tadi saya bilang tadi kan ini satu aspek ya.
Tapi kan bagaimana kita DPP partai DP 1 bersama-sama merespon.
Ini yang menurut saya sih masih berbeda-beda.
Ini kan yang bahayanya.
Nah, itu bagaimana Kang Deddy?
Ya, jadi sebenarnya ada dua hal.
Yang pertama kalau Bang Melki ini muter dulu.
Nah, pada waktu muter itu kalau di tikungan masuk lubang bagaimana?
Kalau saya lurus.
Cuman Bang Melki mau berputar dulu.
Lurus karena sudah ada jalan tol.
Tapi memutar ini katanya demi aturan main yang supaya tidak ada yang dilanggar.
Juga kan aturan main.
Ini kan kita ini pendukung Presiden Pak Joko Widodo.
Pak Jokowi itu cepat dalam membangun infrastruktur.
Jadi saya menggunakan infrastruktur yang dibangun yang halus, mulus dan luas itu.
Agar cepat sampai ke tujuan.
Mulai ada Pak Jokowi.
Kalau lihat Kang Deddy bicara zaman.
ini sinyal eksternal bukan ini
Jadi cagup di Jawa Barat.
Bisa jadi cagup Jawa Barat tadi.
Nah, kalau misalnya ada.
Ya kalau.
Takut di Jawa Barat.
Kalau kemudian tadi misalnya akan mundur apa pun hasil dari pra peradilan seperti informasi yang didapat Bang Melki.
Bagaimana DPD satu melihat ini?
Terutama Anda Jawa Barat.
Yang pertama tentunya kita merespon itu sebagai sikap kecintaan terhadap Partai Golkar.
Dan kecintaan terhadap masa depan Partai Golkar dan masa depan bangsa Indonesia.
Karena bagaimanapun Partai Golkar ini memiliki kontribusi yang cukup besar.
Dan merupakan partai yang terbuka.
Dan saya secara pribadi sangat bahagia hari ini.
Karena publik sangat merespon adanya upaya untuk melakukan perubahan di Partai Golkar.
Partai Golkar hari ini partai yang sangat tren didambakan oleh publik untuk berubah.
Artinya bahwa ini partai seksi gitu loh.
Nah, tinggal bagaimana keinginan publik yang ingin berubah ini.
Seksinya bukan karena disoroti ketua umumnya sedang terlibat masalah itu.
Bukan faktor ketua umum yang disoroti.
Karena yang disoroti ini adalah.
Memimpin Partai Golkar.
Kalau memimpin partai lain mungkin tidak akan mendapat respon publik yang sangat tinggi.
Karena Golkar ruangnya terbuka bagi siapa pun.
Bukan milik perorangan, bukan milik kelompok.
Sahamnya adalah saham kader dan saham publik.
Saham kader dan saham publik begitu ya.
Nah, dengan saham kader dan saham publik ini kira-kira lebih baik jalan memutar itu atau jalan yang lurus tadi itu?
Menurut anda bang Andre?
Saya segera saja membuka lembaran baru bagi Golkar.
Menunjukkan komitmen kepada publik.
Kalau soal mengundurkan diri tadi sebenarnya yang saya kenapa harus menunggu pra peradilan?
Mundur kemarin, sejak kemarin, sejak hari ini juga lebih bagus lagi.
Baik sebagai ketua DPR misalnya maupun sebagai ketua umum.
Kenapa harus nunggu setelah pra peradilan?
Kalau misalnya soal memperbaiki persepsi.
Karena etika politik kan lebih tinggi daripada hukum misalnya.
Kalau itu persoalannya.
Nah, sehingga menurut saya Golkar harus memikirkan tentang dirinya lah.
Tentang infrastruktur, tentang masa depan Golkar.
Kalau partai lain misalnya ya tidak ada masalah Golkar dengan situasi sekarang ini.
Tetapi Golkar ini kan bukan sekedar di Golkar.
Bahwa suara yang seksi, kalau saya dilihat dari kekuatan Golkar itu seksi.
Dia menentukan bandul politik di parlemen dari 2017 sampai 2019.
Kalau Golkar itu bisa di tanda petik dimainkan, itu bisa merubah konstelasi.
Nah, ini juga membuat dia seksi dan strategis.
Di saat yang sama tadi, saham pemilik saham tunggalnya tidak ada.
Siapa pun bisa plus minus, partai terbuka harus seperti ini.
Saya harus akui seperti Golkar ini.
ini yang bagus ya
Tetapi jangan juga kemudian turun pada misalnya terlalu bergantung pada kekuasaan.
Terlalu bergantung pada politik transaksional.
Itu juga harus. Tapi.
Walaupun sekarang tergantung pada kekuasaan itu ada indikasi itu.
Iya, kalau itu ada.
Kebetulan saya melakukan riset tentang Golkar ya.
Ngikutin Munas di Bali dan seterusnya.
Itu biasanya, kalau gitu saya kasih data saja.
Sejak 98, Pak Akbar Tanjung memenangkan pertarungan melawan Edi Sudrajat di 98 itu.
Itu karena dukungan, boleh dicek oleh Pak Habibie saat itu jadi presiden.
Di 2004 kemenangan Yusuf Kala itu sebagai wapres.
Tentu didukung presidennya Pak SBY untuk mengalahkan Yusuf apa namanya.
Akbar Tanjung yang kuat infrastrukturnya di jaringan.
Aburizal Bakrie itu Menko kemudian didukung oleh Pak SBY.
Pada saat.
Jadi memang tidak jauh-jauh dari 2014 pas.
Novanto juga didukung.
Oleh Pak Luhut.
Salah satu senior di Golkar kan.
Cenderung Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Saya kasih data.
Selain Pak Luhut yang berpengaruh di Golkar.
Saya nggak sebut sampai ke presiden ya.
Kan bukan orang Golkar kan?
Yang kedua kalau Pak Luhut on Golkar.
Yang kedua adalah Pak Yusuf Kalla.
Itu kecenderungannya di Ade Komarudin pada saat itu.
Oh, beda ini berarti ya.
Pak Akbar Tanjung tentu.
Ke Airlangga Hartarto.
Kalau Pak ARB saya nggak tahu.
Apakah ke Aziz Syamsuddin atau tidak.
Masing-masing ada.
Karena saya dapat informasi dari mereka juga.
Dan mengikuti berada di sana.
Dan itu bisa dikonfirmasi.
Inilah kira-kira yang paling kuat.
Yang paling bisa didukung oleh kekuasaan saat.
Yang kedua ya memiliki modal kapital yang memadai. Modal kapital yang memadai.
Tapi juga soal kekuasaan tadi juga masih ditunggu sinyalnya.
Nanti kita lanjutkan lagi setelah jeda berikut. Terima.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ke Bang Melki langsung saja, Bang Melki. Kalau tadi disebut.
Misalnya apa pun hasil pra peradilan Pak Setia Novanto.
Pada akhirnya adalah mundur. Apa yang ingin di apa bedanya begitu mundur setelah 30 dan
Sekarang ini misalnya. Yang saya
Dengar sih memang proses masuk dan kondisi di.
Secara baik-baik. Tapi ini kondisi kan tentu ini sekali lagi ini soal persepsi ya. Sudah.
Keinginan yang saya dengar disampaikan.
Orangnya pesan ke saya bahwa pesan seperti itu aja.
Tapi intinya adalah ini ada keinginan personal untuk mundur ya.
Ini satu soal.
Nah, tapi sebenarnya begini, saya kira pesan dari situasi ini bagi kami di Partai Golkar adalah.
Betul-betul kami harus di luar soal Munaslub kapan dengan cara seperti apa ya.
Tapi kami sadar betul bahwa partai ini harus merespon dengan sangat kuat pesan publik untuk berubah.
Jadi waktu kami diskusi misalnya dengan beberapa temannya.
Kalau memang kita semua semua bersepakat untuk memberikan gambaran bahwa partai ini merespon dengan baik.
Isu-isu perubahan yang dengan publik ini.
Mungkin Kang Deddy, ada baiknya juga kita memasukkan klausul-klausul misalnya tentang anti korupsi dalam ADRT partai.
Jadi misalnya siapa pun yang misalnya terkena status sebagai tersangka misalnya.
Itu misalnya harus dinonaktifkan.
Ini kan karena ini juga tidak pernah muncul dalam sebuah kebijakan yang pasti.
Ya kita juga akhirnya semua masing-masing dengan caranya.
Tapi saya kira yang juga penting kita bahas ke depan adalah dari situasi ini.
Mungkin ke depan kita merespon publik itu juga.
Kalau ini kan soal-soal prosedural kita akan mengganti ketua umum ya.
Tapi kan selalu yang menjadi persoalan kita adalah kita berebut kekuasaannya rame sekali.
Penggunaan kekuasaan kita jarang membahas.
Dan mungkin ke depan Partai Golkar kita harus mulai merespon dengan baik soal-soal semacam ini.
Nah, merespon yang baik untuk yang perbaikan selain itu.
Itu tadi kan itu.
Memang akan menarik dan juga mungkin akan banyak mendapat apresiasi dari publik.
Tetapi yang sekarang ini kan perbaikan yang dimaksud Kang Deddy itu.
Mengganti struktur pimpinan sekarang kan.
Kang Deddy kan seperti itu kan?
Karena munaslup kan.
Yang sekarang ini menunggu putusan pra peradilan dan sebagainya.
Di situ letak bedanya, Bang Melki.
Karena kalau saya ingin kaitkan dengan surat yang dikirim oleh Pak Setia Novanto.
Di situ salah satu surat itu menyebutkan.
Kepada saya untuk membuktikan diri.
Itu sebenarnya untuk yang DPR.
Mungkin itu yang dimaksudkan dengan tadi.
Bahwa akan mundur setelah pra peradilan ya.
Posisi di
kalau tidak bersalah kan
Menang ataupun kalah.
Yang saya dengar itu Pak Novanto akan mundur.
Terhadap kemungkinan menonaktifkan.
Cuma hanya itu.
Cuma mau membuktikan pada pra peradilan.
Setelah itu dia mundur.
Mau membuktikan saja.
Ya, setelah itu.
Tapi untuk tidak menonaktifkan dulu.
Ini artinya kalau tidak bersalah.
Bukannya ingin tetap bertahan.
Saya kira begini.
Kalau itu sih gini.
Saya tidak mau berdebat di soal menyangkut ini.
Tidak berdebat, berdiskusi saja.
Ini urusan menyangkut.
Ini kan urusan pengacara.
Kan itu dia pasti didikte pengacara saya kira.
Ini saya tidak mau, ini wilayah.
Ini wilayah hukum yang.
Tentu bukan wilayah kami lah.
Kami kan bicara soal partai.
Suratnya kan dikirimkan ke partai juga.
Sebenarnya sebelum ini.
Surat ini ada juga.
Sebenarnya sudah ada juga permintaan itu.
Justru yang ini.
Yang justru menurut saya juga menjadi.
Jadi perdebatan baru.
Karena surat resmi.
Yang ditandatangani di atas.
Surat yang ditekan dan juga itu.
Ketik rapi ya.
Tapi kan itu kan dibacakan kemarin.
Ini justru muncul menjadi polemik baru kan.
Ini kan juga.
Bukan urusan politik sebenarnya. Buat.
Ini sudah urusan hukum.
Yang kemudian dibawa ke politik lagi.
Intinya ini sekarang sudah bulat.
Tidak atau masih Anda sepakat dengan Bang Melki?
Bahwa harus duduk dulu.
Bersama ini DPD DPD.
Kalau persoalan duduk bersama.
Ya memang harus dilakukan.
Munaslup juga bagian dari duduk bersama.
Tetapi mekanisme tadi sesungguhnya.
Memberikan ruang pada Golkar.
Untuk melakukan dua hal.
Golkar merespon apa yang menjadi keinginan publik.
Kemudian penetapannya kan bisa tanggal 30.
Setelah tanggal 30.
Kemudian apa pun yang terjadi.
Ruang Munas kan bisa dijadikan ruang.
Seluruh apa yang terjadi.
Dalam aspek hukum itu.
Benar dan salah.
Itu kan bisa diekspresikan di situ.
Andai kata ada pengunduran diri di situ.
Dan kemudian tidak bersalah.
Maka akan lebih terhormat.
Kemudian terjadi pergantian kepemimpinan.
Justru lebih besar namanya di situ.
Tapi begini pertanyaan.
Kalau katakanlah nanti misalnya.
Di pra peradilan Pak Setia Novanto.
Status tersangkanya lepas begitu ya.
Bukankah itu sebenarnya?
Tidak adil juga.
Kalau ada niat.
Untuk mengganti Pak Setia Novanto.
Saya mencoba melihat dari sisi yang sebelah lainnya begitu ya.
Yang pertama kan sudut pandangnya.
Bukan lagi sudut pandang persoalan kebenaran hukum.
Karena itu kebenaran wilayah administrasi hukum.
Tetapi yang menjadi persoalan di sini adalah.
Kepercayaan publik terhadap Partai Golkar.
Yang harus kita jawab pada publik adalah.
Menjawab keinginan mereka.
Agar mereka tetap percaya pada kita.
Karena apa pun putusan yang terjadi.
Publik kalau sudah menilainya negatif.
Susah untuk dirubah.
Apalagi sudah menjadi persepsi.
Nah, yang menjadi problem kita ini kan.
Hukum politik di kita ini.
Hukum yang mengikuti persepsi dan keinginan publik.
Hukum yang mengikuti persepsi dan keinginan publik.
Hukum politik di kita.
Adalah hukum yang mengikuti keinginan dan persepsi publik.
Hukum yang mendapat perhatian publik yang mana?
Yang di situ punya kedudukan kekuasaan.
Kedudukan politik.
Bukankah kalau begitu itu digunakan?
Maka bisa akan menjatuhkan siapa pun yang duduk di sana misalnya.
Ya dalam proses politik bisa saja.
Justru memang ini ya, yang saya kira.
Ini yang mesti dipadukan saya kira.
Ini berlaku buat partai mana saja.
Dan lembaga mana saja saya kira.
Jadi semua yang terjadi kan logikanya ada masing-masing ini.
Logika hukum itu tidak bisa dicampur dengan politik.
Logika politik juga soal persepsi dan aturan itu tidak bisa dicampur loh.
Kadang itu tuh berbeda gitu.
Logika politik dengan soal?
Soal ini sistem yang namanya aturan main partai itu tidak bisa.
Kadang memang tidak bisa sama.
Tugas kita berparti adalah bagaimana menyatukan.
Agar persepsi dan aturan ini bisa disatukan gitu.
Karena kalau kita bergerak di salah satu saja, ya macet.
Kita formalistik mengatakan ini belum dilalui.
Tapi kemudian kita melawan persepsi atau sebaliknya.
Kita mengikuti persepsi.
Tapi resiko kita korbankan partai dengan sekian mekanisme ini.
Ini yang saya kira duduk bersama di partai.
Dan di mana saja itu menjadi penting.
Karena saya percaya betul bahwa musyawarah mufakat.
Dialog dengan tenang.
Kan toh kita semua bicara kan kepentingan partai ini.
Kang Deddy bicara kepentingan partai, saya juga sama.
Agar partai ini bisa bekerja buat bangsa dan negara ini.
cuman caranya apa
Saya duga juga dalam konteks terakhir ini.
Pak Nof juga sama.
Bagaimana agar bukan cuma dirinya tapi partainya juga selamat.
Tercatat dalam sejarah kalau dia bikin ini partai ini rusak.
Itu juga memalukan buat dia.
saya kira itu yang dijawabkan oleh bang akbar ketika dulu juga dikejar
Ganjar kan juga mengamankan partai ini.
Tapi kalau sampai di situ nanti publik bertanya kenapa tidak mundur dari sekarang.
Yang menarik adalah begini, saya kira.
Saya setuju dengan Kang Deddy tadi.
Justru di saat kondisi seperti ini, badai seperti ini.
Kami baru tahu bahwa ternyata partai ini itu.
Betul-betul memang disokong, dicintai dan
Dan ingin apa ya, ingin didorong untuk menjadi lebih baik oleh banyak orang.
Kemarin itu misalnya ulang tahun ke-80 Pak Yusuf Nandi di CSIS itu.
Itu ada materi tentang Golkar.
Khusus itu, spesial tentang Golkar itu.
Baru saya juga kaget betapa ternyata keluarga besar Golkar itu.
Juga merambah ke mana-mana, termasuk kelompok pemikir.
Nah, maksudnya gini, saya ingin mengatakan bahwa partai ini tolong kita jaga bersama.
Agar antara persepsi dengan ketika dia mau

jangan sampai kita nyelesain satu masalah muncul lagi masalah lain yang kita punya
Yang di acara Pak Yusuf Wanandi tadi.
Di situ hadir Pak Hajrianto Tohari kan.
Pak Julianto di situ sempat pidato mengatakan.
Saya dengar dari orang dalam banyak hal terkait pembiayaan partai itu dari Pak Novanto.
Banyak karena berbondo tadi.
Bondo itu modal begitu.
Jadi upaya mempertahankan karena terkait itu.
benar atau demikian om melgi
Saya kira begini.
Di Golkar ini kalau bicara orang berduit itu kan banyak sebenarnya.
dan itu menurut saya
Dan itu menurut saya karena juga di Golkar itu polanya juga bersama-sama mengurus partai.
Juga kan yang ngurus partai juga banyak orang.
Mungkin dikesankan saja seperti itu, tapi saya kira di Golkar ini.
Semua orang rata-rata itu berpunya dan mereka menurut saya juga saling urunan.
Tidak cuma satu orang saya kira.
Yang pertama adalah Tinggal banyak dan sedikitnya mungkin.
Ya, tapi semua sama-sama lah kita.
Kalau bicara persoalan pembiayaan politik, kita mengetahui pembiayaan politik yang mana.
Pada tingkat DPD 1 dan DPD 2 kan melakukan pembiayaan politik sendiri.
Dari partisipasi para anggota fraksi di wilayahnya masing-masing.
Kemudian yang kedua, kalau persoalan pembiayaan politik dengan sistem pemilihan yang terbuka.
Yang seperti sekarang ini, pembiayaan politik itu lebih dibiayai oleh setiap individu.
Karena setiap individu ingin mengeksiskan dirinya untuk dipilih.
Artinya ketergantungan pada uang orang per orang menurut saya.
Selama ini saya alami tidak ada Golkar memiliki ketergantungan pada uang dan orang per orang.
Oke, bagaimana Bang Hanta Anda melihat sebenarnya keinginan semangat dari Pak Setia Novanto mundur?
Setelah pra peradilan itu supaya mundur dengan bersih.
Maksudnya seperti itu Bang Hanta. Bagaimana?
Ya, sebenarnya itu tidak ada korelasi ya.
Tidak ada korelasi.
Sebenarnya ini ada persoalan mundur itu bisa kapan pun.
Saya kalau ditanya tentang pimpinan DPR mungkin saya punya posisi yang lebih kuat.
Karena bagian dari kepentingan publik.
Tapi kalau Golkar itu pilihan Golkar.
ya pilihan golkar
Siapa pun ketua umumnya.
Tetapi tadi saya katakan kalau kepentingan kelembagaan Golkar.
Harusnya memikirkan tentang itu, tentang trust.
Bahwa betul secara internal perlu dijaga.
Tetapi juga perlu diukur trust publik.
Kan partai ujungnya itu kekuatannya, kekuatan elektoralnya itu ada di persepsi publik tadi.
Di citra publik terhadap Partai Golkar.
Dan Golkar sebenarnya juga bisa mengukur itu.
Cuma Golkar ini kan sebenarnya seperti tadi ada plus minusnya.
Soal tidak ada pemilik saham tunggal tadi.
Bahwa dia bisa dipakai oleh siapa pun.
Saking seksinya tadi 2017 rentang sampai 2019.
Dan juga dia berpotensi membuat poros koalisi sendiri.
Kalau kemudian lepas dari koalisi pemerintahan Pak Jokowi sekarang ini.
Bisa mengusung presiden sendiri nih ditambah satu partai saja.
Itu sudah bisa.
Nah, hal-hal seperti ini orang akan berpikir semuanya punya kepentingan untuk menjadikan Golkar.
Sebagai instrumen kekuasaan.
Apakah di pilpres, apakah di 2 tahun sisa pemerintahan.
Jadi instrumen kekuasaan ya?
Jadi pihak eksternal pun sedang bisa memanfaatkan.
Di internal mau eksternal tentunya.
Semua itu sah sah saja.
Dan memang partai politik kan bagian dari.
Itu kekuasaan untuk mendapatkan kekuasaan dan sebagainya.
Nah, jadi menurut saya Golkar harus berpikir tentang cost benefit itu begini.
Melihat plus minusnya.
Melihat faedah mudaratnya gitu kira-kira.
Nah, kalau misalnya Golkar yakin bahwa dengan mempertahankan ketua umum yang lama.
Kemudian akan membuat Golkar semakin maju.
Didukung oleh publik.
Monggo jalan saja.
Menurut saya begitu kira-kira.
Tetapi kalau ini kemudian respon negatif muncul di publik.
Sebaiknya juga diukur, terukur.
Harus melihat antara kepentingan individu.
Personal orang per orang.
Atau kubu sebuah faksi.
Dan itu biasa dalam partai ada faksi.
Atau kepentingan kelembagaan Golkar.
Menariknya Golkar di situ kan.
Tapi biasanya setelah ada munas, munaslup selesai.
Dan kita ini kemewahan.
Ada dua partai berdebat di luar.
Dan ini bebas.
Tidak semua partai bisa melakukan seperti ini.
Sudah dipanggil dan tidak bisa melakukan hal seperti itu.
Yang itu kita apresiasi perbedaannya.
bukan untuk diadukan
ada plus minusnya
Coba lihat bagaimana masing-masing argumentasi yang kuat.
Kita akan lanjutkan setelah jeda ya.
Masih kita akan berbicara soal ini.
Dan Prime News masih akan segera kembali.
Kalau kita lihat hari ini peristiwanya adalah di Dewan Pembina.
Dewan Pembina tadi sudah konferensi pers begitu ya.
Tadi juga sudah kita munculkan.
Meminta semua pihak menghargai terlebih dahulu hasil pleno DPP kemarin.
Yang artinya ada 5 poin tadi.
Salah satunya ya.
Menunggu pra peradilan begitu.
Kalau dari DPD DPD yang bersama dengan Kang Deddy ini kan juga sudah berkeliling ya.
Kalau nggak salah ke Pak JK sudah.
Ke Pak Akbar Tanjung sudah.
Tapi kayak yang Dewan Pembina ini kayaknya belum nih.
Yang pertama kan kalau komunikasi dengan Dewan Pembina selama ini juga kita berjalan.
Dan kalau dewan pembina itu memang yang harus munculkan kearifan.
Sikap yang diambil itu menurut saya sikap yang memang semestinya diambil oleh Dewan Pembina.
Tetapi kan kami DPD 1 yang secara operasional memahami apa yang terjadi.
Saya kan di Jawa Barat.

kemudian suara di jawa barat
Di Jawa Barat itu mempengaruhi 20% kemenangan nasional.
Dan kita jujur di hari ini.
Golkar ini secara nasional tinggal Jawa Barat yang memiliki elektabilitas di atas 10%.
Asalnya 18%.
Satu bulan terakhir turun menjadi 12%.
Nah, di tempat lain kan ada yang 3%, ada yang 4%.
Nah, bagi saya adalah untuk apa sih kebanggaan kita pada kelembagaan kita?
Mekanisme organisasi yang hebat.
Tapi kalau kemudian kita ditinggalkan oleh pemilih.
Saya lebih memilih merespon keinginan pemilih.
Dibanding dengan merespon keinginan elit.
Dalam benak Anda itu akan seperti apa sih, apa namanya, step-stepnya paling nggak dari desain Anda sendiri begitu?
Step-step yang bisa dilakukan apa?
Katakanlah sudah 24 atau 23 tadi misalnya.
Sudah memenuhi 2/3 tadi.
Apa stepnya selanjutnya kira-kira?
Ya stepnya kan tinggal menyampaikan.
karena ini kan bekerja dengan waktu ya seperti yang anda ceritakan tadi
Dia kan tinggal menyampaikan kepada DPP.
Kemudian DPP menentukan hari.
Kan gitu loh.
Membuat kepanitiaan, menyelenggarakan.
Kan nggak ada problem, tidak ada yang berat kalau memang kita punya keinginan.
Menyampaikan ke DPP.
Meresponnya ini nggak berpanjang-panjang begitu ya?
Membuat menentukan tanggal, membuat panitia, menyelenggarakan.
Kan nggak ada problem.
Kita kan biasa berdemokrasi.
Lebih berat dari ini kita telah melaksanakan.
Artinya tidak ada yang terlalu berat.
Kapan gambaran kira-kira yang menurut Anda yang ideal?
Katakanlah munaslup itu memang.
Munas itu tidak boleh lebih dari awal Desember.
Tidak boleh lebih dari awal Desember. Karena.
Sebentar lagi dong.
Karena setelah pertengahan Desember itu.
Januari sudah pendaftaran.
Pemilu kada serentak.
Kan kita tidak.
Apa yang Anda khawatirkan kalau lebih dari awal Desember?
Proses konsolidasi Golkar menjadi terhambat.
Jadi kita masih ribut urusan internal.
Tidak lagi membuat pola-pola eksternal.
Dan kemudian kita juga harus cepat merubah diri.
Ketika Partai Golkar mendukung Pak Joko Widodo sebagai calon presiden 2019.
Sesungguhnya kesempatan kita untuk meningkatkan elektabilitas.
Dengan cara merespon apa yang menjadi kebijakan presiden.
Diskusi ideologi Pancasila sebagai ideologi terbuka.
Itu yang harus menjadi pembicaraan di Golkar dalam setiap hari.
Kemudian seluruh pengurusnya merubah diri.
Kemudian membangun komunikasi publik.
Memenuhi media sosial dengan karya.
maka golkar akan memenangkan pertarungan dua ribu sembilan belas
Ya, maksudnya secara teknis aturan apa yang.
Secara teknis apa agenda politik yang akan bisa.
Yang Anda khawatirkan bisa menghambat kalau itu lebih dari awal Desember.
Ya, agenda yang menghambat adalah waktunya Golkar berperang.
Ini masih sibuk nyusun pasukan.
Itu kan terlambat.
Nah, karena Januari itu sudah berperang.
Sudah masuk ke lapangan lagi.
Januari itu sudah masuk ke lapangan pola pola peperangan.
Kalau dianggap peperangan kan pemilu kada.
Ada PLT kan kalau misalnya sampai jalan.
Katakanlah seperti yang kondisi sekarang ini ya.
Betul ada PLT.
Dan kemudian juga tetap aja tidak boleh ada PLT.
Sampai dengan bulan Juni.
bulan juli dua ribu delapan belas
Karena penandatanganan calon anggota legislatif itu harus oleh ketua definitif.
Jadi persoalan Munas ini sesuatu yang tidak bisa dihindarkan dan harus dilaksanakan.
Tidak boleh lebih dari awal Desember.
Ini bentar lagi.
Ini saja kita sudah berbeda ini.
Jadi Kang Deddy mintanya awal Desember.
Sementara Dewan Pakar misalnya selambat-lambatnya akhir Desember.
Kemudian juga kalau hitung-hitungan.
Yang kita kemarin hitung itu paling selambat-lambatnya itu pertengahan Desember sudah ada kepastian soal hukum.
Nah, sehingga menurut saya begini.
Karena ini kan sebenarnya sudah semangat perubahan kita kan relatif sama lah.
Kita juga tidak mau nih partai kan juga makin terperosok ke bawah ya.
Cuma buat kami itu ini cuma butuh sabar sebentar.
Karena kalau saya lihat view-nya ini semua sudah view untuk menuju Munaslub sebenarnya.
Kalau memang ini penyelesaian satu-satunya untuk kita.
Termasuk Anda akan view-nya begitu juga ya?
Ke sana ini sudah bisa dihindari.
Kami juga sadar betul bahwa.
Memang kalau opsinya ke sana pun juga tidak bisa dihindari lagi.
Nah, cuma kalau soal cara ini tadi kan.
Kita cuma butuh kesabaran sebentar.
Sehingga semua orang itu tidak merasa ada yang mendahului, ada yang merasa tertinggal. Gitu.
Itu butuh kesabaran.
Yang selalu saya ketemu berkali-kali.
Tolong kita semua yang di dalam Partai Golkar ini.
Berjalan agak perlahan tapi bersama-sama.
Teman-teman pengamat dari luar juga tolong bantu Golkar ini solid merespon ini semua.
Karena menurut saya sini spiritnya sudah sama.
Cuma soal cara saja ini yang mungkin butuh.
Tapi begini bang.
Bicara. View yang sama ini sebenarnya mulai.
Karena sebenarnya kondisi yang sekarang ini sama dengan kondisi.
Pleno itu tadi.
Semenjak pleno menghasilkan keputusan itu, saya kira view kita udah sama gitu.
Cuma memang soal caranya kita menyampaikan pada titik kan.
Kata-kata Munaslup kan sudah ditaruh di situ.
Nah, kata-kata kalau tadi kan sudah saya bilang tadi itu.
Oh, sudah ada.
Pak Nof akan mundur.
Yang tadi saya udah cerita ketika kita.
Kita dalam off itu tadi.
Sampaikan Cuma tidak tertulis ya akan mundurnya.
Tidak bisa saya sampaikan di sini.
Itu kan personal yang tidak boleh publik banyak tahu.
Nanti jadi masalah lagi nanti.
Masalahnya itu yang diminta.
Pak Seto mau mundur. Masalah lagi.
Nanti kalau Pak Nof buka kan nanti kan stabilitasnya terganggu.
Kita bicara ke depan lah.
Tapi memang cara yang masih beda.
Tinggal duduk bareng antar DPD.
Saya minta penutupnya dari Bang Hanta.
Ini biar berimbang.
Kalau penutupnya Bang Hantan pas nih. Jadi tidak boleh salah.
Jadi kalau ada partai sedang menghadapi faksionalisme.
Katakan vaksin biasa saja.
Dia ada tiga jalan.
Peta jalan bisa dipilih.
Satu jalan degenerasi.
satu jalan di jenderal
Saling melemahkan, melumpuhkan.
Kemudian mana yang sah, seterusnya itu pernah dialami.
Yang kedua kooperatif.
Kooperatif itu negosiasi lobby di antar.
Dan itu biasanya Golkar juga ujungnya nggak selesai.
Kecuali yang ketiga, kompetitif.
Kompetitif itu membuka arena kompetisi baru.
Lembaran baru bagi Golkar.
Yang lebih demokratis, terbuka, diatur bersama jalannya.
Apalagi soal harus tanda tangan sekjen dan ketua umum.

Itu yang saya pikir harus ditempuh oleh Golkar.
Sembari kemudian membuat munas yang lebih bagus lagi.
Tidak bergantung pada faktor faktor eksternal.
Tidak mungkin tidak.
tidak mungkin lepas sama sekali ya
Tidak bisa lepas.
Faktor kekuasaan itu nggak mungkin ya?
Terutama khas Golkar itu sangat besar pengaruhnya.
Yang kedua adalah tentu jangan transaksional.
Pilihlah pemimpin-pemimpin yang terbaik.
Untuk masa depan Golkar.
Ini penutupnya jadi harus Kang Deddy.
Kan Golkar dibilang transaksional ya.
Sebenarnya kami itu kagum juga.
Pola pemilihan Muhammadiyah loh.
Pembangunan kan dari bawah.
Kemudian sampai atas.
Dan yang kami dengar itu kan relatif.
Tidak ada transaksional.
Pola pemilihan ketua umum Muhammadiyah. Nah, itu.
Coba tolong Kang apa Mas Hanta tolong dipikirkan.
Biar pola itu bisa dipakai di Golkar gitu.
Baik, kita lihat ke depan besok agendanya ya. Baik.
Selanjutnya akan seperti apa dinamika di Partai Golkar ini.
Karena memang besok juga agendanya.
DPP akan mendengarkan suara dari DPD DPD tingkat 1.
Yang memang memiliki suara.
Dalam munas ketika munas.
Atau Munaslup di.
Terima kasih, Kang Deddy.
Terima kasih juga Bang Melki.
Dan juga Bang Hanta Yuda.
Dan Prime News masih akan segera kembali.
Setelah jeda berikut ini.